Jokowi Widodo, Pak.
Ternyata ya.
Dalam pelaksanaan vaksinasi di Desa Segaran, Klaten, Jawa Tengah, Senin pagi.
Rombongan presiden dibuat kaget oleh warga yang mengikuti vaksinasi bernama sama dengan nama sang presiden.
Oleh Presiden, warga tersebut langsung ditemani mulai proses screening sampai selesai vaksin.
Tidak sampai di situ, Presiden juga memberikan hadiah kepada warga tersebut.
Joko Widodo yang berprofesi sebagai pandai besi ini pun tak kuasa menahan tangis haru.
Saat bertemu langsung dengan orang nomor satu di Indonesia tersebut.
Ditungguin dari datang sampai mantrinya itu.
Meriksa-meriksa itu saya sudah ditungguin sama Pak Jokowi duduk di situ.
Sempat nggak bisa tidur ya Pak sebelum kegiatan ini?
Ya, aku kemarin belum tidur ini.
Kepikiran terus.
Dalam kunjungan kerja di Desa Segaran Delanggu, Klaten ini,
Presiden Jokowi hadir didampingi Ibu Negara Iriana, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo, dan sejumlah pejabat lainnya.
Presiden berkeliling gang untuk memastikan pelaksanaan vaksinasi door to door berjalan dengan baik.
jangan lupa like share dan subscribe ya
jam lima pagi tadi kan jualan sayur saya
Patuh menerapkan jaga jarak. Namun sayangnya, kerumunan terjadi saat mobil.
Mobil dan berebut untuk.
Mendapatkan sembako. Jam 5 pagi tadi kan jualan sayur saya. Tapi ini udah tutup. Hah? Udah tutup. Udah, belum selesai, tak tinggal dulu. Lah mau dapat sembako kan lumayan toh, Mas.
Tak berapa lama rombongan presiden melintas.
Presiden Jokowi hanya membuka jendela mobil dan melambaikan tangan.
Warga yang sudah menunggu antusias melambaikan tangan kepada mantan wali kota Solo itu.
Tim Liputan CNN.